Sesuai dengan kapasitas yang dimiliki oleh PT KPI RU6 Balongan.
Bahwa kapasitas kita sekarang itu adalah di angka 150 MBSD.
Artinya di dalam satu hari itu kita bisa memproduksi sekitar 150 million barrel yang diolahnya ada jumlah itu.
Nah, kemudian hasil olahnya itu tadi berupa yang banyak dibutuhkan semacam Pertalite gitu ya, Pertamax, mungkin Pertamax Turbo gitu ya, coba Pertadex dan lain sebagainya.
Ini ada hitungannya, ada kira-kira bahwa itu semua produk tadi lebih kurang ada sekitar 110 sampai 120-an MB yang bisa dihasilkan.
Ini sudah mencukupi untuk kebutuhan di area Jawa Barat dan juga DKI Jakarta.
Nah, kita mengolah itu tidak serta-merta langsung ke arah konsumen.
Produk kita akan dikumpulkan di tangki timbun yang itu semua dikelola oleh teman-teman dari instalasi Balongan.
Ya, Integrated Terminal Balongan di bawah subholding Commercial and Trading ya CNT.
Nah, itu dikumpulkan di sana. Mereka lah yang akan mendistribusikan ke SPBU-SPBU, ya, berapa jumlahnya.
Nah, apabila terjadi kekurangan terhadap produk kita, ya semisal nih yang tadi kita sampaikan ada 150 yang diolah.
Itu akan dipenuhi juga dari unit-unit lain.
Atau bahkan sampai apabila terjadi parah gitu ya, misalnya tidak sampai terpenuhi.
Maka pemerintah sudah komitmen untuk melakukan pengadaan bahan itu dalam bentuk impor.